Korps Lalu Lintas Polri meluncurkan Samsat Digital untuk meminimalkan kontak antara masyarakat dan pihak kepolisian dalam pengurusan surat kendaraan bermotor.
Inspektorat Pengawasan Umum Polri, Komjen Pol Agung Budi Maryanto mengklaim masyarakat nantinya akan membayar pengurusan ataupun pajak kendaraan secara digital melalui perbankan.
Sampai dengan saat ini sudah 29 provinsi yang sudah terintegrasi dan 5 provinsi mungkin dalam waktu dekat akan terintegrasi juga.
Mengeliminir terjadinya penyimpangan karena tidak tertentunya antara masyarakat yang langsung membayar pajak melalui kepada petugas, tapi bisa melalui cukup dengan perbankan ataupun melalui dengan digital.
Sementara itu, Kepala Korlantas Polri, Irjen
Pol Firman Shantyabudi mengatakan Samsat Digital dengan sistem pembayaran transparan akan mengurangi perilaku koruptif soal pembayaran pajak kendaraan bermotor.
Samsat Digital akan meminimalkan terjadinya penyimpangan di lapangan antara masyarakat dan petugas.
Keuntungan buat kita juga adanya kecepatan pelayanan yang ada di jalan.
Bagaimana kita mendeteksi mobil yang di dalamnya sudah punya pulsa tercatat dengan baik pada sistem.
Begitu lewat terkurangi, tapi yang tidak bayar lewat juga terdeteksi.
Mungkin nanti yang link ke kita, imigrasi, ketika yang bersangkutan mau keluar negeri, maaf Pak, jangan keluar dulu, Anda punya kewajiban ini. Itu terhubungkan satu sama lain.